Kasus narkoba yang menjerat Gatot Brajamusti akhirnya dilimpahkan dari Polres Mataram ke Polda NTB.
Sementara itu, pemirsa, Reza Artamevia menjalani pemeriksaan ulang untuk tes urin.
Delapan orang yang diamankan saat pesta narkoba bersama Ketua Parfi Gatot Brajamusti di Hotel Golden Tulip Lombok.
Akhirnya dilimpahkan penanganannya dari Polres Mataram ke Polda NTB.
Dari 8 orang yang diamankan, Gatot Brajamusti dan Dewi Aminah telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dari Bali ya. Ya. Datang dari Bali, pemeriksaan dari laboratorium. Ada berapa orang, Pak, yang Ada 4 tadi yang dari Bali.
Yang dua tersangka juga sudah dibawa ke sini, Pak? Oh, sudah. Sudah. Jadi ada berapa tersangka yang Ada berapa orang? dilimpahkan? Semuanya, Semuanya dilimpahkan.
Sudah 8. Status mereka gimana, Semua, Pak, statusnya tersangka? Tidak. Berapa tersangka, Pak? Nanti. Pak, tersangka ada
Rabu siang, Reza Artamevia, RNK, YY, dan DN melakukan tes urin ulang.
Selain itu, mereka juga menjalani tes darah dan DNA.
Untuk GB dan DA hari ini sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dengan hasil uji lab terhadap barang bukti yang diperoleh dari keduanya.
Jenis.
Sedangkan untuk 4 orang yang telah diuji urinnya.
Itu hari ini kita berangkatkan ke Bali.
Sedangkan dua orang berinisial S dan B dinyatakan negatif setelah menjalani tes urin.
Dan kemungkinan akan segera dilepaskan.
Saat ditanya wartawan tentang kondisi mereka, Gatot Brajamusti dan istri enggan berkomentar.
Demikian juga dengan artis Reza Artamevia.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.